Polemik anggota DPR kembali bergejolak, kali ini persoalan lama muncul kembali dan tak jauh-jauh dari soal anggaran.
Alokasi anggaran dana aspirasi untuk anggota DPR dalam RAPBN 2017 mengalami kenaikan.
Wacana kenaikan ini mengundang polemik bagi publik maupun di kalangan anggota dewan.
Karena dana aspirasi ini bisa saja berpotensi menyuburkan praktek korupsi, suap, dan persekongkolan jahat yang melibatkan legislator.
Serta eksekutif di pusat dan daerah.
Selain itu, penambahan anggaran ini tak sejalan dengan kinerja DPR.
Menurut fraksi yang menolak seperti Partai Nasdem, wacana tersebut menabrak undang-undang yang ada.
Karena dana aspirasi tidak bisa ditafsirkan ke dalam Undang-Undang MD3.
Sementara itu, Ketua DPR menyatakan kenaikan dana aspirasi adalah bagian dari terbentuknya clean and good governance.